Dalam tahapan pemilu 2024, setelah calon partai politik ini menyerahkan berkas dokumen untuk
Menjadi calon peserta pemilu 2024, maka tahapan selanjutnya yang dilakukan KPU adalah melakukan.
Verifikasi administrasi. Dan saat ini saya sedang berada di ruang verifikasi KPU yang ada di Hotel.
Borobudur, Jakarta. Dan jika dapat Anda lihat, orang-orang ini merupakan para verifikator yang
Saat ini sedang melakukan pengecekan dokumen ataupun berkas-berkas yang sebelumnya.
Ini sudah diunggah ke Sipol oleh para partai politik. Jadi kalau untuk KPU sendiri memiliki
8 tim. Jadi 2 tim ada di KPU dan 6 tim berada di Hotel Borobudur ini yang difungsikan.
Untuk menjadi verifikator. Dan setiap harinya mereka ini bertugas dari pukul 6 pagi hingga
Pukul 6 sore. Satu tim ini terdiri dari 12 orang dan memang untuk prosesnya sendiri ini sangat Standby, bukan hanya di sini, karena partai kan masih banyak yang berproses untuk menginput data, memindahkan.
Dijaga ketat untuk pengawasannya. Jadi setiap para verifikator yang baru masuk ruangan ini, handphonenya.
Ini dipisahkan selama satu hari. Hal ini untuk menghindari adanya komunikasi dengan partai.
Politik ataupun dengan LO dari partai politik. Dan nanti juga ini verifikator ini akan mencatat.
Segala temuan-temuan ataupun persyaratan yang tidak sesuai dengan kaedah-kaedah yang sudah ditentukan.
Di mana nanti catatan ini akan menjadi pertimbangan bagi KPU untuk memutuskan terkait dengan verifikasi.
Administrasi. Dan kalau untuk verifikasi administrasi sendiri, ini dilakukan hingga tanggal 12 September.
Dan nanti pengumumannya akan dilakukan pada tanggal 14 September, di mana nanti selanjutnya.
Apabila ada partai politik yang dokumennya dinyatakan masih belum lengkap, diberikan waktu. Pak Sudjo senior ya, sekitar 5 tahun yang lalu juga yang ditugaskan memimpin tim.
Untuk melakukan perbaikan dan juga nanti akan dilakukan verifikasi lanjutan hingga nanti tanggal 4.
Oktober. Dan selanjutnya baru akan dilakukan verifikasi faktual dan nanti untuk keputusan.
Sendiri terkait dengan siapa peserta pemilu 2024 akan diumumkan pada tanggal 14 Desember 2024.
Reza Ramadan, Endra Rizaldi, Jakarta.